Barangkali saya ambilkan minum ya. Terima kasih banyak, Pak. Maaf saya merepotkan.
Gak apa-apa, gak apa-apa. Sebentar saya ambilkan ya.
Dengan kakinya yang begitu, pasti akan makan waktu lama untuk nyiapin minuman.
Ini kesempatan aku untuk cari tahu soal Lila.
Kenapa emang, Tante? Tante kaget gitu sih?
Ini foto ibu kamu yang baru meninggal.
Tante kenal sama ibu.
Tante cuma teringat sama teman Tante.
Yang wajahnya mirip.
Saya permisi dulu, tadi tante lagi masak air.
Aku benar-benar gak nyangka.
Masa si Aida itu anaknya Lila?
Lila yang udah meninggal itu.
Foto ibu aku.
Aku, Tante.
Si Aida anaknya Umar.

Tapi si Firman itu siapa ya?
Dua.
Bahkan saya tidak tahu.

Apakah dia laki-laki atau perempuan.
Ah, Umar juga nggak menolong.
Masa anaknya laki atau perempuan pun dia kan.

Bagus juga dong kalau Umar nggak tahu anaknya laki atau perempuan.
Umurnya Aksan kan juga kayaknya sama sama umurnya Aida.

Kayaknya aku bisa bikin cerita soal ini.
Nggak punya petunjuk apa-apa.
Dia pasti percaya sama aku.
Kayak gini bener kan ya, Bu?
Iya, udah bener tuh tabelnya.
Ya.

Banget udah rela ngeluangin waktu Ibu untuk ngajarin aku.
Selama aku di Jakarta banyak banget yang baik sama aku.

Eh, Bu.
Kalau mau naruh.

Berarti aku tinggal.
berarti aku tinggal
Tulis nomornya aja kan.

Ke bawah terus ditarik.
Kamu cepet.
Juga belajarnya.
Siapa dulu dong yang ngajarin?
Terus habis ini udah selesai deh, ya kan, Bu?
Akhirnya selesai juga, Bu.
Gadis ini seperti mengingatkan.
Aku sama seseorang.
Bu, ada yang salah ya?
justru kerjaan kamu sempurna banget
Justru kerjaan kamu sempurna banget.
Maaf saya.
maaf saya harus pergi
Kok.
Bu Nena tiba-tiba jadi berubah ya.

Enggak, mudah-mudahan bukan aku lah.
Yang bikin Bu Nena jadi

selamat siang pak
selamat siang pak
Ibu.
Yang kemarin berlaku kasar.
Sama putri saya.
Iya.
saya akui pak
Pak.
Kemarin sikap saya itu keterlaluan.
Makanya saya sengaja datang ke sini.
Mau minta maaf sekalian mau silaturahmi.
Apa.
Putri Bapak ada, Pak?
Langsung kepada putri Bapak.
langsung kepada putri bapak
Anak saya sudah di kantor.
Oh, begitu ya, Pak.
Ya.
Saya mengerti, Pak.
sebenarnya kedatangan saya ke sini
Sebenarnya kedatangan saya ke sini.
Mau mencari kakak saya, ibunya Aksan.
Nggak tahu di mana keberadaannya, Pak.
Ibunya Aksan hilang sampai sekarang.
Saya sama sekali tidak tahu kalau.
Nggak apa-apa, Pak, maaf.
Tiba-tiba aja tenggorokan saya jadi kering.
beringkali saya ambilkan minum ya
beringkali saya ambilkan minum ya
Terima kasih banyak, Pak. Maaf saya merepotkan.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Sebentar saya ambilkan ya.
dengan kakinya yang gitu
Dengan kakinya yang begitu,
Pasti akan makan waktu lama untuk nyiapin minuman.
Ini kesempatan aku untuk cari tahu soal

Pak Firman ke mana?
Jangan-jangan tidur kali.
Orang itu nggak boleh tahu aku ada di sini.
Pak Firman ke mana sih?
Aduh, mesti ngerapiin aduh.
Bantal aja nggak dibersihin.
Masa lemari aja nggak ditutup ah?
Sekarang dia ke sini lagi.
Ketahuan deh, pasti ketahuan.
Ini kan foto si Umar.
Dan perempuan ini.
Perempuan ini nggak salah lagi.
Ini perempuan yang sama dengan
Perempuan yang ada di